Kita ke informasi pertama, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan masih enggan membahas siapa mengisi kursi Wakil Gubernur DKI Jakarta pengganti Sandiaga Uno.
Anies menyebut saat ini dirinya masih dalam masa idah atau masa menunggu usai Sandiaga memutuskan berhenti dari jabatannya dan maju dalam kontestasi Pilpres 2019 mendampingi Prabowo Subianto.
Menurutnya, hingga saat ini, di tingkat partai pengusung pun belum ada pembahasan seputar nama kandidat pengganti Sandiaga.
Saat ditanya seputar kriteria calon pendampingnya, Anies juga masih enggan membeberkan hal tersebut. Nah, ini kalau ini masa idah nih, masa tunggu dulu.